Pemerintah Kota Jakarta Timur menggelar Festival Lebaran Cipayung di Agrowisata Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur.
Acara ini merupakan pagelaran seni budaya Betawi yang diadakan selama 2 hari, yakni 6 hingga 7 Mei 2019.
Antusiasme warga nampak dari ramainya para pengunjung di festival bertemakan Semakin Erat Semakin Berbudaya ini.
Mereka datang untuk menonton berbagai pertunjukan seni Betawi seperti tarian tradisional silat Betawi, juga mencicipi beragam jajanan khas Betawi.
Muter aja sih, baru lihat-lihat ada mau lihat tari-tarian juga kesenian Betawi yang ditampilin di sini gitu.
Tadi sih emang tertarik tuh kayak mau coba kerak telur, dodol Betawi, kayak gitu aja.
Deretan bazar UMKM dengan beragam sektor juga digelar di sini.
Mulai dari jajanan tradisional selendang mayang,
Hingga beragam kerajinan seni Betawi.
Salah satu pelaku UMKM makanan dan minuman tradisional Betawi,
Enti dan Tri mengaku terbantu dengan adanya Festival Betawi ini.
Alhamdulillah sih dari produk makanan Betawi ini yang paling laris bir pletok dan selendang mayang.
Banyak banget peminatnya.
Alhamdulillah sih kemarin juga kita habis dan laku banyak gitu ya.
Hampir 50 piece lah kita habis selendang mayang gitu.
Terus bir peletok.
Berapa tuh kemarin?
Cipayung, Panangaran Ritonga menjelaskan festival ini digagas sebagai wadah bersilaturahmi masyarakat sekecamatan Cipayung.
Terutama saat momen Lebaran.
Makanya untuk supaya bagaimana kita berlebaran ini di Jakarta saja.
Nah, kita dengan tokoh masyarakat menggagas suatu kegiatan yang namanya Lebaran Cipayung ini.
Supaya warga-warga sekitar ya bisa melakukan silaturahim.
Ia menambahkan melihat tingginya antusiasme warga.
Sesuai arahan Wali Kota Jakarta Timur.
Rencananya acara ini akan rutin diadakan setiap tahun.
Sesuai arahan Wali Kota Jakarta Timur.
Hal ini guna mempererat silaturahmi antar warga dan melestarikan budaya Betawi.
Syifa Hanifah, Nabil Haris, Jakarta.